Marilah gapai kemuliaan, kemuliaan bulan Ramadan.
Mari menggapai kemuliaan bulan Ramadan.
Apa rahasia sukses orang Jepang?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jumpa kembali dengan saya, Ari Ginanjar, di acara Kultum Ramadan.
Banyak orang punya kisah yang luar biasa tentang hebatnya rakyat Jepang.
Dari kejujurannya, kinerjanya, prestasinya.
Selalu menjadi contoh legenda dunia.
Sesuatu yang paling istimewa adalah bagaimana orang-orang Jepang itu mampu menjaga kejujurannya luar biasa.
Saya pernah naik taksi gitu.
Kemudian taksi itu salah jalan.
Harusnya ke sebelah kanan.
Tetapi taksi itu terus.
Saya tegur supir taksi itu.
Dan kemudian dia segera berputar.
Dan kembali ke tempat yang saya beritahu.
Kemudian saya bayar.
Dan supir taksi itu tidak mau terima.
Menganggukkan kepalanya seperti itu.
Dan kemudian supir taksi itu lari.
Kalau di Jakarta atau di kota-kota lain di Indonesia.
Bagaimana dengan supir taksi kita? Ya.
Saya ingin sampaikan ini kepada Anda.
Bahwa begitu hebatnya.
Bahkan juga banyak kisah.
Ada yang tertinggal kameranya.
Di dalam kereta api Shinkansen.
Sampai kereta api itu berputar berkali-kali.
Handphone tersebut tidak hilang.
Dompetnya tidak hilang.
Dan dikembalikan lagi.
Nah, apa yang membuat mereka punya karakter budaya yang seperti itu?
Bicara tentang Jepang,
Kita tidak bisa lepas dari sejarah mereka.
Mereka dulu pernah dipimpin oleh kaum.

Adalah kelompok samurai.
Yang saat itu memimpin beberapa abad rakyat Jepang.
Dari yang pertama ada Sobun Nobunaga.
Nah, mereka membangun karakter rakyat Jepang dengan sangat disiplin.
Mereka adalah kaum samurai yang sangat terkenal menjaga kode

Apabila kita ceritakan begitu banyak menjadi kisah-kisah film Last Samurai dan seterusnya.
Bercerita bagaimana hebatnya mereka mampu menjaga kode etik.
Jadi saya pernah mendapatkan sebuah pelajaran.
Dan saya cari kenapa mereka seperti itu.
Dan saya pelajari, ternyata mereka sangat menjaga nilai-nilai samurai.
Yang disimbolkan dengan bunga sakura.
Mereka mengatakan di antara puisi-puisi yang sangat terkenal dari kaum samurai.
Di antara bunga-bunga ada bunga sakura.
Dan di antara laki-laki.
Dan ketika mereka bicara tentang bunga sakura,
Mereka senantiasa mengingat.
Bahwa sakura itu hanyalah muncul dan berbunga di bulan April.
Tidak lebih seminggu atau 2 minggu.
Lalu bunga itu kembali hilang.
Sehingga bagi mereka kehidupan haruslah seperti bunga sakura.
Dia tetap meninggalkan wangi.
Meskipun dia tumbuh sebentar.
Begitulah kira-kira nilai.
Kehidupan orang-orang Jepang.
Yang menjadikan mereka memiliki budaya samurai yang terjaga hingga saat ini.
Di mana nilai-nilai tersebut dijaga.
Sampai dengan kematiannya.
Mengapa mereka menjaga nilai-nilai itu sampai sedemikian rupa?
Mereka punya pendapat.
Adalah ingat mati.
Bunga sakura umurnya sebentar.
Dan dia ingin mati dalam keadaan terhormat.
Yang pertama adalah harga diri.
Meyo adalah harga diri yang lebih penting daripada kematian sekalipun.
Hingga mereka sering melakukan lebih baik harakiri.
Atau bunuh diri dibandingkan dengan harga dirinya hilang.
Saya hanya ingin menjadikan.
Betapa tingginya nilai-nilai Meyo ini.
Yang kedua adalah ghee.
G adalah jujur.
Apabila mereka bekerja,
Mereka mengerjakannya dengan sepenuh hati.
Kemudian yang ketiga adalah rei.
Rei adalah senantiasa hormat dan santun.
Baik kepada orang tua, kepada kaisar, kepada yang lebih senior.
Dan itu senantiasa terjaga.
Kemudian ada lagi jin.
Jin adalah kasih sayang dan cinta.
Apabila ada tamu, mereka menjaga.
Dan senantiasa penuh kasih sayang dan cinta.
Ini disebut dengan jin atau cinta.
Nah, nilai-nilai ini menjadi fondasi.
Rakyat Jepang yang senantiasa dijaga.
Ibarat pohon bambu.
Akarnya itu tertanam sedemikian rupa.
Sebelum batangnya muncul.
Nah, nilai-nilai inilah yang disebut dengan fondasi.
Atau dengan kata lain adalah akhlak.
Jadi mereka mendahulukan akhlak.
Innama bu'istu liutamima makarimal akhlak.
Tidak diturunkan aku Muhammad kecuali untuk akhlak.
Kita tentu saja bukan mengikuti budaya Jepang secara keseluruhan.
Karena mereka tidak tahu tentang nilai-nilai.
Apa yang diajarkan oleh Baginda Muhammad SAW atau Al-Quran.
Namun kita perlu berkaca, perlu belajar.
Bahwa akhlak telah terbukti.
Membawa mereka menjadi negara yang unggul.
Yang mampu bersaing secara ekonomi.
Dan mampu menjaga budayanya ratusan tahun.
Bahkan 1000 tahun hingga hari ini.
Kekaisaran yang disebut dengan dinasti Yamato tetap terjaga.
Oleh karena itu, apa yang disampaikan dalam Al-Quran.
Tidak berubah nasib suatu negeri.
Sebelum mereka mengubah jiwa mereka sendiri.
Kita belajar dari Jepang.
Kita belajar yang baiknya.
Buang yang buruknya.
Mudah-mudahan kita bisa membangun Indonesia lebih baik lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.